Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Usai ditetapkan KPU sebagai wakil presiden terpilih Pilpres 2024.
Langsung mengunjungi warga di Rusun Muara Baru, Jakarta Utara.
Ini sambil membagi-bagikan susu kepada anak-anak.
Gibran menyebut kunjungannya, kita juga masih akan menampilkan visual.
Terkait dengan Gibran yang menyambangi anak-anak.
Di kawasan Jakarta Utara yang telah membagikan susu.
Di mana Gibran juga menyebut kunjungan ini sebagai bentuk silaturahmi.
Dengan warga Rusun Muara Baru.
Wakil Presiden Kompas TV, Mas Gibran, selamat Mas Gibran atas.

Ya, terima kasih. Ini semua proses sudah berjalan, hari ini sudah final.
Hari ini saya mau silaturahmi dengan warga Muara Baru. Ya.
Ini saat ini rakyat menuntut kerjasama semua pihak.
Dan hari ini sudah ditentukan, semuanya sudah final.
Ini saatnya bahu-membahu, bergandengan tangan.
Untuk membangun bangsa ini.
Berkoalisi dengan semua Mas atau dalam arti gimana nih Mas?
Akhirnya mengajak semua atau semua pihak yang kemarin menjadi rival atau gimana, Mas?
Ya, yang namanya partai.
Partai, di dalam koalisi.
Sama-sama pengen ini membangun bangsa, punya cita-cita yang sama.
Saudara, saat ini Gibran Rakabuming Raka, Wapres terpilih.
Sedang melakukan bertemu warga pertama kali setelah penetapannya di KPU.
Membagikan susu kepada anak-anak di wilayah Rusun Muara Baru.
Baru menjadi yang pertama dikunjungin, Mas.
Yang belum Pak, ini sekaligus merayakan kemenangan, Mas.
Enggak ada yang namanya perayaan.
Itu dia jurnalis Kompas TV Mario Sarong yang mewawancarai Gibran Rakabuming Raka di Rusun Muara Baru.
Usai ditetapkan oleh KPU sebagai Presiden dan juga Wakil Presiden terpilih 2024-2029 bersama dengan Prabowo Subianto.